Setelah dicoba berkali-kali oleh sejumlah pihak, tim Disaster Early Response Unit atau DERU Universitas Gadjah Mada akhirnya menjadi pihak pertama.
Yang berhasil mendapatkan foto udara di puncak Gunung Agung sejak statusnya ditetapkan menjadi awas.
Foto udara dan data kondisi terkini kawah gunung setinggi 3.142 meter dari permukaan laut itu akan diserahkan untuk dianalisis Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
Sudah 2 tahun lebih Deru UGM secara swadaya melakukan pemetaan udara di berbagai lokasi bencana alam dalam rangka menyajikan data aktual lapangan yang diperlukan untuk membuat keputusan penanganan bencana.
Dalam misi melakukan pemotretan udara Kawah Gunung Agung, tim Deru UGM yang dikepalai oleh dosen teknik geodesi UGM, Rully Andaru, menggunakan pesawat tanpa awak jenis Buffalo FX-79 hasil pengembangan Universitas Gadjah Mada.
Pesawat tanpa awak jenis fixed wing ini memiliki bentang sayap sekitar 2 meter dengan lebar 1 meter.
Serta bobot maksimal 4,8 kg dan dibekali kamera 20 megapiksel.
Pada hari Kamis sore, Deru UGM akhirnya mampu mendapat foto udara Kawah Gunung Agung setelah melakukan 4 kali percobaan.
Tes yang keempat kita paksa sampai 4010 masih bisa.
Akhirnya begitu sudah bisa langsung meluncur ke kawah Gunung Agung.
Durasi terbang sekitar 1 jam kemarin.
Dan kita melewati Gunung Agung itu sekitar
Menit dalam posisi kita nggak tahu di mana dia posisinya karena radio telemetri kita hanya bisa sampai 5 kilo.
Tapi kemudian bisa kembali ke sini dan landing dengan selamat.
Dari hasil pemotretan yang dilakukan, diketahui rekahan Kawah Gunung Agung lebih luas dibandingkan sebelumnya.
Jika sebelumnya informasi yang diperoleh dari pencitraan satelit memperlihatkan rekahan kawah hanya terdapat di sisi timur dalam kawah,
Dalam foto yang diperoleh Deru UGM yang menghasilkan ground sample distance sekitar 6 cm,
Diketahui bahwa rekahan kawah sudah lebih luas di sisi timur dalam kawah.
Foto yang diperoleh juga menunjukkan ada rekahan kecil di sisi tenggara dan asap solfatara yang keluar dari rekahan tersebut lebih tebal dari sebelumnya.
Selain memotret Kawah Gunung Agung, tim Deru UGM juga melakukan perekaman lebih dari 1.000 hektar wilayah kawasan rawan bencana 1 dan
2 di sisi tenggara dari ketinggian 700 meter dari permukaan laut.
Data visual yang diperoleh tersebut selanjutnya dikonversi ke dalam bentuk

Nantinya ketika nanti Gunung Agung akan misalkan meletus, itu kita bisa memprediksi ke mana nanti alirannya.
Kira-kira itu tujuan utama untuk memetakan Gunung Agung selain secara visual.
Sehingga kita punya data model tiga dimensi, replikanya lah ya, replika yang secara dimensi sudah sesuai dengan keadaan sesungguhnya.
Hasil perekaman udara yang dilakukan oleh tim Deru UGM ini selanjutnya akan diserahkan pada Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi.
Dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana untuk dianalisis lebih lanjut.
Arya Dita Utama, Karangasem, Bali.